Pasangan calon presiden dan wakil presiden 2019-2024 Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Uno.
Menghadiri pelantikan presiden dan juga wakil presiden terpilih Jokowi Maruf Amin.
Di Gedung Nusantara Majelis Pemusyawaratan Rakyat pada Minggu siang.
Prabowo dan juga Sandi tiba dengan menggunakan mobil yang sama pada pukul 12.
Keduanya kemudian menunggu di lantai 7 Gedung Nusantara 3 selama 1 jam.
Sebelum akhirnya bergerak menuju ke Gedung Nusantara MPR.
Tempat dilangsungkannya pelantikan dan pengambilan sumpah jabatan presiden dan wakil presiden terpilih.
Sandiaga Uno mengucapkan selamat kepada Jokowi dan juga Ma'ruf dan berharap keduanya amanah ke depan.
Semoga amanah, lancar dalam tugasnya dan prosesinya juga lancar. Terima kasih.
Bapak Prabowo Subianto dan Bapak Sandiaga Uno.
Sementara itu saat menyampaikan pidato kenegaraan perdana sebagai presiden.
Periode 2019-2024 Joko Widodo sempat menyapa Prabowo Sandi.
Jokowi bahkan menyebut mereka sebagai sahabat baik. Saudara-saudara sebangsa dan tanah air.
Dan momen keakraban Jokowi Ma'ruf Amin dan juga Prabowo Sandi terlihat ketika sesi pemberian selamat.
Dari tamu undangan yang hadir.
Kepada pasangan presiden juga wapres terpilih Jokowi Maruf Amin.